Presiden Joko Widodo menggelar kunjungan kerja ke wilayah Jawa Tengah di penghujung tahun 2019.
Hari ini Presiden berkunjung ke kawasan wisata Kota Lama Semarang.
Dan juga meninjau langsung proses rehabilitasi Pasar Johar, Semarang.
Di akhir tahun 2019, Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke Semarang, Jawa Tengah.
Dengan menggunakan sepeda ontel, Presiden mengunjungi sekaligus melihat langsung progres revitalisasi kawasan wisata Kota Lama Semarang.
Tak hanya Presiden, sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju juga tampak menemani Presiden dengan bersepeda.
Presiden berharap revitalisasi yang menelan biaya hingga 170 miliar rupiah tersebut.
Bisa memacu aktivitas pariwisata dan perekonomian yang bermanfaat bagi masyarakat sekitar.
Isian harian harus diisi dengan kegiatan-kegiatan.
Seni budaya, mungkin di sini galeri, resto dihidupkan.
Sehingga juga mengangkat pertumbuhan ekonomi Kota Semarang maupun Jawa.
Sebelumnya, Presiden juga meninjau langsung proses rehabilitasi Pasar Johar Semarang.
Presiden berharap setelah selesai, semua pihak harus mampu menjaga kebersihan.
Dan kerapihan pasar tradisional ini.
Edo Ekariski, Semarang, Jawa Tengah.